PAN melemparkan usul agar pimpinan MPR menjadi 10 orang untuk meredakan ribut-ribut soal perebutan kursi panas ini.
Ini menyusul pernyataan PDI Perjuangan yang membuka peluang paket pimpinan MPR bersama ex partai koalisi Prabowo Subianto.
dengan syarat mendukung amandemen terbatas undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
Berdasarkan kutipan dari detik.com, Wakil Sekjen PAN Saleh Daulay mengatakan,
Rekonsiliasi kebangsaan yang dicita-citakan bisa teraktualisasi melalui penambahan kursi pimpinan MPR yang berjumlah 10 orang.
Ia berharap penetapan paket pimpinan MPR terlebih lewat musyawarah mufakat.
Berdasarkan Undang-Undang MD3 Nomor 2 Tahun 2018, pimpinan MPR periode 2019.
Terdiri atas satu orang ketua dan empat wakil yang terdiri dari unsur fraksi dan perwakilan DPD.
Wakil Presiden Jusuf Kalla menilai usulan revisi undang-undang tentang MPR, DPR, DPRD, dan DPD atau MD3.
Untuk mengubah jumlah kursi pimpinan MPR menjadi 10 sebagai wacana yang berlebihan.
Beban tugas MPR yang tidak banyak dan lamanya waktu dalam pengambilan keputusan.
Karena jumlah pimpinan yang banyak menjadi alasan JK menolak usul ini.
Fasilitasnya banyak, berarti semua partai ingin ada ketuanya lah.
Ya, kita harus efisien lah. Bukan hanya soal efisiensi, bagaimana pengambilan keputusan.
Pembagian tugasnya kalau 10 orang, apalagi MPR kan tidak selalu bersidang.
Jadi kita harus dulu cuma tiga. Masa
Skala 5. Dikurangi lebih baik ya, Pak?
Ya MPR gitu lah. Kan tugasnya tidak banyak.
Nah.
PDI Perjuangan membantah hanya partainya yang mengusulkan amandemen terbatas Undang-Undang Dasar 19.
Dan menghidupkan kembali garis besar haluan negara.
PDI Perjuangan malah mengisyaratkan pemilihan paket pimpinan MPR.
Sebaiknya berisi gabungan partai koalisi pendukung Jokowi.
Dan mengajak partai non-koalisi seperti Gerindra.
Wakil Ketua MPR fraksi PDI Perjuangan Ahmad Basara menegaskan.
usulan amandemen terbatas undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
Telah disepakati semua fraksi sejak tahun 2010.
PDI Perjuangan hanya meneruskan rencana amandemen.
Dan menindaklanjuti dalam rekomendasi Kongres kelima di Bali.
Menurut Basarah, PD Perjuangan juga tidak ngotot menduduki posisi ketua MPR.
PDI Perjuangan seperti arahan Megawati Soekarno Putri.
Meminta pemilihan paket MPR dilakukan aklamasi secara musyawarah. Organisasi partai politik itu adalah ujung tombak
PDI Perjuangan menyarankan paket pimpinan MPR dapat terbentuk.
Dengan melebur perbedaan politik.
dan mengajak pimpinan mpr untuk mencari kepentingan

Tentu Bu Mega mengharapkan pemilihan pimpinan MPR itu dilaksanakan secara aklamasi.
Musyawarah mufakat, karena di dalam pandangan dan sikap Ibu Mega.
MPR periode yang akan datang memiliki gawe besar.
Memiliki agenda besar, yaitu untuk mengamandemen secara terbatas.
Undang-Undang Dasar 45, gitu kan.
Gimana caranya? Ya musyawarah mufakat.
Gimana cara musyawarah mufakat? Ya.
Hilangkan blok-blok politik pada saat pilpres kemarin.
Salah satu caranya adalah ya bisa saja unsur dari partai politik Koalisi Indonesia Kerja.
Diajak bergabung menjadi salah satu unsur pimpinan MPR RI.
Jadi dengan demikian, kalau pimpinan MPR itu sudah terpilih secara musyawarah mufakat.
Kemudian sebelumnya sama-sama menyepakati agenda amandemen terbatas.
Untuk menghadirkan kembali GBHN.
Tidak boleh ada yang punya pandangan lain, punya keinginan lain, punya sikap lain.
Maka dalam pandangan Bu Mega.
MPR dengan kondisi objektif yang demikian itulah yang memenuhi syarat.
Untuk diadakannya amandemen terbatas.
Ketua Dewan Perwakilan Daerah Osman Sabtaodang.
Menyetujui usulan Ketua MPR Ahmad Basarah.
melakukan amandemen terbatas terhadap undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
Sepanjang amandemen ini juga memperkuat posisi DPD.
Selain itu, Oso berpendapat GBHN bisa dihidupkan kembali.
Selama sejalan dengan kepentingan pemerintah.
Itu boleh-boleh saja.
Menghidupkan kembali GBHN itu siapa bilang nggak boleh? Boleh.
Tapi tentu harus sejalan dengan pemerintah.
Nah, nanti bagaimana rundingan antara politik dengan pemerintah.
Lembaga dengan pemerintah, itu yang harus dibicarakan.
Bagaimana mereka menyatukan pandangan-pandangan.
Antara kepentingan pemerintah dengan kepentingan GBHN itu sendiri.
Kalau peran DPD nanti juga memperkuat DPD di situ.
Ya, saya sangat setuju.
wacana aman demen undang undang dasar sembilan belas
1945 mendadak mencuat.
Awal Agustus ini PDI Perjuangan adalah salah satu partai yang getol akhir-akhir.
Mengingatkan beberapa kali Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Dalam beberapa kesempatan selalu membawa isu ini ke ruang publik.
Isu yang hangat diperbincangkan adalah GBHN atau Garis Besar Haluan Negara.
Saya langsung saja sapa terkait ini.
Apa urgensinya amandemen konstitusi?
Ada Bang Sukur Nababan, Ketua Bidang Keanggotaan dan Organisasi DPP PDI Perjuangan.
Bang Sukur, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
selamat malam hari ini
Dan juga ada Bang Refli Harun, pakar hukum tata negara.
Bang Refli, terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Saya ke Bang Sukur dulu.
Bang Sukur, kalau tadi mengutip pernyataan dari Mas Basara.
Itu 2010 semua partai sudah sepakat tentang ini.
Apakah kesepakatan itu masih konsisten sekarang soal amandemen ini?
Ya, kalau kita bicara apakah masih konsisten sekarang.
Kawan-kawan fraksi yang lain atau partai.
Ya kita lihat nanti pada saatnya.
Tetapi apa yang selalu.
Kami yakini bahwa bangsa ini harus memiliki pola pembangunan ya nasional.
Yang memiliki haluan tetap.
Jadi kalau ibarat sebuah kapal, dia punya tujuan.
Jadi sekarang ini kan mulai daripada presiden, ya, gubernur, bupati.
Ini kan semua dengan berdasarkan visi misi.
Berubah kepala daerah atau berubah kepala negara.
Ya berubah visi misinya.
Ya berubah tujuannya lagi.
Jadi ya kita ini ibarat ya mutar-mutar di tengah lautan.
Nah, maka kita mau MPR itu dikembalikan.
Menjadi lembaga tertinggi negara.
Dengan fungsinya menetapkan pola pembangunan.
Atau garis besar haluan negara.
Yang diikuti oleh seluruh eksekutif di Republik ini.
Oke, artinya kalau misalnya dilihat urgensinya sekarang.
Anda melihat ada keterputusan konsep.
Misalnya dari presiden.
Atau apakah ini juga terkait dengan perda-perda?
PDI Perjuangan juga melihat ini.
Artinya juga kan kita lihat.
Ini juga seperti yang disampaikan tadi.
Ada konsep yang terputus antara.
Kepala negara, gubernur.
Dan juga kepala daerah untuk bupati atau wali kota.
Nah, di samping itu seperti yang kami katakan tadi.
Bahwa bupati atau wali kota.
Atau gubernur atau bahkan presiden.
Nah, setiap ganti presiden ya.
Berganti visi misi ya.
Ganti lagi haluan negaranya.
Kita mau MPR sebagai wajah.
Wajah daripada rakyat.
Perwakilan daripada semuanya.
Politik dan golongan.
Itu menetapkan tujuan negara.
Nah, negara ini jangka pendeknya ke mana?
Jangka panjangnya seperti apa?
Nah, maka nanti seluruh kepala pemerintahan.
Mulai daripada presiden, gubernur, bupati.
Ya, mengikuti pola itu.
Jadi tidak berubah lagi visi misinya.
Kalau misalnya ibarat kapal, saya ibaratkan seperti kapal.
Nahkodanya cara membawa kapalnya saja.
Tetapi tujuan tidak boleh dirubah.
Lintang selatannya, lintang utaranya.
Bujur baratnya, bujur timurnya.
Jadi kita bisa sampai ke tujuan.
Nah, itu urgensinya, makanya kami ingin perubahan.
Undang-undang dasar ya yang sangat terbatas sekali.
Anda melihat ada urgensi seperti itu juga sekarang, Bang Refli?
Bicara mengenai perubahan undang undang dasar.
Gbhn ini, saya kira memang harus kita berpikir banyak hal.
Ya, tidak sesederhana yang kita pikirkan.
Bahwa menghidupkan kembali GBHN.
Lalu kemudian MPR diberikan kewenangan. Karena ini.
Menyangkut pilihan sistem bernegara. Pilihan sistem.
Sendiri. Saya bertemu tiga orang.
lebih dari dua lima tahun
Kemarin saya bertemu dengan Ahmad Basara dan Hendrawan Supratikno mengatakan.
Oh tidak, MPR tidak lagi sebagai lembaga tertinggi.
Tapi tadi Pak Syukur berbicara lima tertinggi ya.
Jadi itu saja sudah persepsinya sudah berbeda.
Lalu kemudian kita kaitkan juga dengan sistem pemerintahan presidensil.
Di mana pemilihan presiden secara langsung oleh rakyat. Ya.
Itu hakikatnya begini, pemilihan presiden secara langsung itu kan presiden mengeluarkan visi dan misi.
Nah, itu masyarakat ya dalam sebuah konteks berpemilu yang benar, kita anggap benar berpemilu kita.
Maka sesungguhnya kan rakyat memilih.
Dia tertarik untuk memilih presiden ini karena visi dan misi yang ditawarkan.
Nah, ketika kemudian presiden ini menang, ya maka kemudian itu yang harus dia jalankan kan begitu.
Kalau misalnya ada semacam GBHN ini, maka seorang presiden ya bukan lagi subjek.
Tapi sebagai objek.
Dari keputusan lembaga lain, padahal dia mendapatkan direct mandat langsung dari rakyat.
Kemudian kita kaitkan juga dengan ide tentang demokrasi misalnya.
Jadi demokrasi itu center of excellence-nya itu ada di people, di masyarakat.
Makanya kan perubahannya adalah kedaulatan berada di tangan rakyat dan dilaksanakan menurut Undang-Undang Dasar.
Kalau dulu kan kedaulatan rakyat berada di tangan rakyat dan dilaksanakan sepenuhnya oleh Majelis Permusyawaratan Rakyat.
Ya, pusat kekuasaan itu ada di MPR dulu.
Sekarang di rakyat.
Sementara yang namanya konstitusi itu memilah pembagian kekuasaan ya, division of labor, separation of powers.
Karena itulah kemudian kalau misalnya diperkenalkan semacam state guidelines ini.
Apalagi kemudian mengangkat MPR sebagai lembaga tertinggi.
Maka tentu tidak kompatibel dengan prinsip yang tadi.
Termasuk juga prinsip rule of law.
Rule of law kita kenal misalnya soal pembagian.
Kita tahu bahwa eksekutif dan legislatif itu sama sama mendapatkan mandat langsung dari rakyat.
Jadi yang satu tidak boleh mendikte yang lain.
Kalau misalnya semacam state guidelines itu kan berarti kan eksekutif didikte.
Apalagi kalau kita kaitkan dengan isu ketiga, isu keempat mungkin ya saya sebutkan.
Yaitu tentang otonomi daerah.
Kita tahu bahwa instrumen pemilihan langsung itu kan tidak boleh artifisial.
Itu adalah instrumen di mana masyarakat mau menentukan nasibnya sendiri.
Yaitu dia memilih kepala daerah dengan visi misi yang seperti ini.
Karena itu kami memilih dia sebagai gubernur, bupati, wali kota plus presiden di tingkat nasional.
Jadi tidak bisa juga kalau kemudian kepala daerah yang dipilih langsung oleh rakyat itu kemudian tidak punya otonomi.
Oke, artinya kalau misalnya dikatakan oleh teman teman yang mengawal ini.
Baik dari PDI Perjuangan ataupun dari fraksi lain yang mengatakan.
Oh, ini cuma terbatas kok, ini hanya untuk GBHN saja.
Itu kemudian akan berdampak keseluruhan sistem.
Itu yang ingin Anda katakan begitu ya. Oke.
Oke, baik. Nanti kita setelah.
Tapi ya sebagai sebuah ide tetap dihargai.
Tapi saya hanya ingin mengatakan begini.
Kalau bernegara ini kan harus punya prinsip.
Kita memilih sistem apa?
salah satu misi dari amendement konstitusi kemarin seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan dua ribu dua
Adalah mempertahankan sistem pemerintahan presidensil.
Bahkan dilakukan purifikasi dan pemilihan langsung.
Nah, kalau pilihannya adalah presidensial system.
Gbhn itu tidak kompatibel dengan presidensial system.
Karena dalam presidensial system.
Presiden itu langsung mendapatkan mandat dari rakyat.
Dan kemudian dia menyampaikan visi dan misi.
Dan rakyat menggovern apa.
Memerintah dirinya sendiri melalui orang yang dia pilih.
Oke, nanti kita gali lagi setelah jeda.
Sebenarnya seterbatas apa sih?
Kemudian sekalipun terbatas, dampaknya akan ke mana saja?
Setelah jeda kita masih akan membahasnya tetap di CNN Indonesia Prime News.
Kita kembali membahas soal urgensi amandemen konstitusi.
Bang Sukur, jadi sebenarnya seberapa
Oh, tapi sebelum melihat itu saya ingin sedikit menjelaskan kepada penonton CNN Indonesia.
Sebenarnya prosesnya apa untuk mengegolkan amandemen konstitusi?
Kami sudah punya flow chartnya di sini.
Prosesnya sebentar lagi akan disampaikan.
Jadi ada beberapa cara yang pasti itu harus diusulkan oleh MPR.
Dalam sidang MPR ya Bang ya.
Kemudian dihadiri oleh 2/3 anggota MPR.
Saat ini total untuk 2019-2014 itu 700.
Keseluruhannya 2/3-nya harus hadir pada saat pengusulan.
Nah, kemudian setelah semuanya disetujui.
Setengah anggota MPR harus menyetujui itu.
Jadi ini kemudian memang terkait dengan nego-nego dan lobby-lobby politik.
Terkait kursi MPR dan lain sebagainya.
Tapi bukan itu yang kita bahas sekarang, kita membahas urgensinya apa.
Kalau misalnya dilihat apakah.
Kalau misalnya tadi sudah dikatakan ancamannya banyak, katakanlah.
Dari beberapa kali pernyataan Bu Mega juga mengatakan soal ideologi juga.
Sudah menjadi pertimbangan mengapa GBHN itu menjadi penting.
Tapi kekhawatiran Bang Refli tadi sudah dipertimbangkan belum?
Ya, ini kan pemahaman mungkin yang berbeda ya.
Jadi seperti yang kami katakan tadi, MPR menjadi lembaga tertinggi negara.
Nah, itu adalah perwakilan daripada partai politik, DPR dan Dewan DPD sekarang.
Dewan Pimpinan Daerah yang dulu utusan dan golongan.
Nah, ini kita angkat menjadi wajah rakyat.
Nah, untuk menetapkan apa sih tujuan negara ini, apa sih yang akan dicapai.
Nah, tentu bukan berarti nanti pada saat pemilihan presiden langsung.
Maka tentu kan presiden juga memiliki cara bagaimana untuk menggolkan itu.
Nah, ini ibarat misalnya ya seperti katakan misalnya mobilnya sama.
Nah, tetapi siapa yang juara kan tergantung daripada siapa yang lebih baik membawa mobilnya.
Nah, bisa seperti itu.
Nah, itulah pemahaman kita bagaimana pentingnya seperti yang kami katakan tadi.
Kalau kita tidak memiliki haluan negara, ya, pola pembangunan nasional yang.
Yang tetap.
Yang ditetapkan oleh lembaga tertinggi negara.
Nah, itu pertama tadi persoalannya tidak terkoneksi antara pusat dan daerah.
Nah, yang kedua itu adalah maka setiap pergantian kepala daerah dan kepala negara.
Maka ini berubah lagi arah daripada daerah dan negara.
Nah, ini kan seolah olah seperti yang kami katakan tadi.
Ya kita ini ibarat kapal di tengah lautan, ya mutar-mutar ganti nahkodanya.
Dirubah, bujur timur, bujur baratnya dirubah.
Lintang selatan, lintang utara dirubah lagi.
Nah, jadi kita tidak mau seperti itu. Negara harus punya tujuan pasti.
Tapi Bang, seberapa pasti kemudian amandemennya hanya terbatas soal itu bahwa MPR menjadi lembaga tertinggi negara.
Yang kemudian untuk menetapkan APBN.
Seberapa Bukan menetapkan APBN, menetapkan haluan negara. GBHN, menetapkan GBHN.
Seberapa pasti bahwa itu hanya sebatas itu?
Karena pasti nanti setelah bisa menetapkan GBHN, kemudian ada keinginan lagi untuk katakanlah.
Itu kan di pasalnya nanti.
Di pasalnya nanti ya kita di situ aja tugasnya.
Tugasnya adalah untuk menetapkan haluan negara.
Oke, kalau misalnya sekarang sudah menjadi lembaga tertinggi itu presiden posisinya di mana ya, Bang?
Ya berarti kan ada kembali lagi ada lembaga tinggi negara ya, posisi sekarang kan semua lembaga tinggi negara ini.
MPR lembaga tinggi negara, makanya tidak bisa menetapkan haluan negara karena dia lembaga tinggi negara.
DPR juga seperti itu.
Haruskah nanti presiden bertanggung jawab kepada MPR?
Haruskah nanti presiden bertanggung jawab kepada MPR kalau misalnya MPR jadi lembaga?
Pertanggung jawabannya kan tetap apa yang dia lakukan, tetapi alat ukurnya itu jadi jelas.
Alat ukurnya bahwa apa yang telah ditetapkan oleh Majelis Permusyawaratan Rakyat.
Nah, tadi Bung Refli kan mengatakan ini akan ada kebingungan.
Nah, tapi alasan kami adalah bahwa MPR tersebut juga itu adalah wajah daripada rakyat.
Di situ ada partai politik yaitu DPR, ya. Terus kemudian di situ ada perwakilan daerah.
nah kalau dulu dpd
Nah, kalau dulu DPD, kalau dulu kita kenal dengan utusan golongan dan utusan daerah gitu.
Karena kalau misalnya dari DPD sendiri kan sudah meminta DPD nggak mau kalau cuma sebagai pelengkap saja, ingin ada pasal tertentu yang bisa menguatkan DPD.
Jadi sebenarnya kan sudah ada permintaan-permintaan tambahan lain.
Nah, artinya kita tetap konsisten.
Artinya kita tidak bisa bergaining untuk tujuan ini merubah sistem lagi ya. Ini kan kita ini bukan dua kamar ya.
Ini kan jadi masalah lagi, nanti akan panjang lagi diskusi kita kalau sampai ke titik itu. Apalagi sampai ke kursi-kursi pimpinan dan macam-macam.
Nah ini, nah kita hanya berharap bahwa MPR, amandemen terbatasnya adalah MPR kita kembalikan kepada lembaga tertinggi negara untuk menetapkan haluan negara.
Oke, oke, kembali soal dampaknya nih Bang Refli. Dampaknya bagaimana sekarang?
Iya, begini, kalau kita mau membuat sebuah desain ketatanegaraan, ya.
Pertama kan kita harus patuh dengan prinsip prinsip.
Prinsip-prinsip apa yang ada di konstitusi kita, yaitu satu konstitusionalisme, ya, prinsip demokrasi, prinsip rule of law, ya.
Nah, tiga prinsip itu menghendaki people sebagai center of excellence-nya, sebagai pusatnya.
Sementara ketika kita mengembalikan MPR sebagai lembaga tertinggi.
Pusatnya itu bukan di people secara langsung, tetapi di Majelis Permusyawaratan Rakyat.
Dan ini kan sebenarnya sama seperti undang undang dasar sebelum amandemen.
Dan itulah yang sebenarnya bagi orang ahli hukum tata negara mengkritiknya bahwa sistem dulu itu nggak jelas.
Sistem presidensil, tetapi sepertinya kuasi presidensil karena presiden tidak dipilih langsung oleh rakyat.
Dan tidak mendapatkan mandat langsung dari rakyat.
Ini kan seperti parlementer.
Makanya dibilang kata Profesor Ismail Suni ya almarhum mengatakan kuasi presidensil.
Nah, karena itulah kalau pilihannya adalah konstitusionalisme, demokrasi, ya, rule of law.
Maka ide semacam mengembalikan MPR dengan GBHN nya sebagai lembaga tertinggi negara adalah ide yang tidak kompatibel dengan ide yang berkembang dan diadopsi setelah perubahan konstitusi 1995.

Dan saya kira memang kita kan tidak bisa mengambil sistem itu compang camping.
Ya bisa, tapi nanti kan ada kompleksitasnya.
Sebagai contoh misalnya adalah ini ada pemilihan presiden secara langsung.
Presiden berjanji kepada masyarakat ya dengan visi dan misi.
Jangankan lain presiden, sama presiden saja visi dan misi bisa berubah.
Karena tantangan zaman, kehendak masyarakat berubah.
Sebagai contoh misalnya, Presiden Jokowi bicara tentang revolusi mental pada periode pertama.
Kedua nggak bicara lagi tentang revolusi mental.
Yang pertama menguatkan infrastruktur.
Yang sekarang bicara tentang sumber daya manusia, human resources yang lebih utama.
Nah, perubahan perubahan itu paling tidak karena dia terpilih kembali kan dikehendaki oleh rakyat.
Jadi wah, saya suka, saya mau dengan yang ini.
Karena itulah saya memilih, kami memilih.
Untuk kami sendiri.
Itu konsep dari pemilihan langsung itu.
Bahwa rakyat yang berdaulat itu menentukan nasibnya sendiri.
Makanya disebut pemerintahan dari rakyat, oleh rakyat, untuk rakyat.
Nah, presiden dalam hal ini itu dalam tanda kutip pesuruh rakyat.
Dia pesuruh rakyat untuk mengimplementasikan apa apa yang sudah dijanjikan yang di endorse, yang disetujui oleh rakyat melalui proses pemilihan.
Termasuk misalnya ada ketakutan beberapa orang mungkin.

Kepada siapa nanti kemudian presiden bertanggung jawab?
Apakah itu juga akan menjadi soal?
Saya masuk lagi tema lainnya.
Selain tidak kompatibel, ada beberapa pertanyaan yang perlu dijawab kalau misalnya GBHN ini mau dihidupkan. Ya.
Pertama adalah enforcing mechanismnya.
Kalau misalnya ada pelanggaran terhadap GBHN, ya, walaupun saya tidak setuju ya, saya masuk tema kedua.
Misalnya ya.
Maka siapa yang berwenang untuk menegakkan hukumnya?
Misalnya ada pelanggaran terhadap GBHN.
Apakah itu sanksi administratif, sanksi politik, atau sanksi hukum misalnya.
Itu berarti MPR yang berhak menjatuhkan sanksi.
Saya harus mendapatkan konfirmasi dari beliau.
Itu satu ya. Iya kan? Kalau
Kedua.
Yang buat MPR.
Di mana struktur letak GBHN itu?
Kalau produknya adalah ketetapan MPR, kan ada produk hukumnya kan.
Maka ketetapan MPR itu letaknya di mana?
Apakah di bawah konstitusi, di atas undang undang?
Seperti yang sekarang ya, walaupun tidak aktif lagi.
Ataukah di mana?
Kalau misalnya dia di bawah konstitusi, artinya GBHN sangat mungkin bertentangan dengan konstitusi.
Bisa jadi misalnya karena ada kekuatan mayoritas di MPR, kan ini politik juga.
Lalu kemudian dia menetapkan GBHN yang ternyata tidak kompatibel dengan undang undang dasar.
Siapa yang berhak untuk melakukan reviewnya?
Apakah Mahkamah Konstitusi akan diberikan kewenangan?
Kalau formalnya kan Mahkamah Konstitusi tidak.
Tapi bukan tidak mungkin nanti terjadi rivalitas.
Tiba tiba Mahkamah Konstitusi take over.
Dia ambil uji materi terhadap MPR misalnya.
Tapi nanti kemudian akan ada pertanyaan karena MPR di sini sudah menjadi lembaga tertinggi misalnya begitu kan?
Pertanyaannya adalah kalau seandainya.
gbhn itu bertentangan apa
Gbhn itu bertentangan dengan undang undang dasar.
Kan tidak mungkin direview oleh lembaga yang sama.
Kan harus ada lembaga lain.
Kalau kita bicara tentang prinsip supremasi konstitusi ya.
Maka harusnya setiap produk perundang undangan ya yang bersifat mengatur reheling.
Yang bertentangan dengan konstitusi harus bisa diuji.
Nah, mengujinya adalah lembaga pengawal konstitusi.
Dan dalam konteks ini adalah Mahkamah Konstitusi.
Tapi kan dengan konsep MPR sebagai lembaga tertinggi kalau balik lagi.
Maka kemudian tidak kompatibel lagi.
Bagaimana mungkin produk lembaga tertinggi diuji oleh lembaga tinggi?
Padahal lembaga tinggi yang kita sebut itu adalah lembaga yang mengawal supremasi konstitusi.
Jadi banyak hal yang menurut saya memang dari sisi hukum dan ketatanegaraan dan ilmu pengetahuan memang agak problematis.
Walaupun saya tidak pernah alergi dengan perubahan. Iya, agak problematik.
Akan menjawab setelah jeda, tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Ya, Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Sudah ada beberapa kali amandemen dan jika ini terjadi, ini adalah amandemen kelima.
Amandemen 1 sampai 4 apa saja yang berubah?
apa saja yang diubah dari konstitusi dari undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
Kita lihat sekarang.
Yang pertama adalah bisa ditampilkan di layar besar.
pertama oktober seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan soal masa jabatan presiden wakil presiden maksimal dua periode
Kemudian ada sejumlah kewenangan presiden.
DPR kemudian memegang kekuasaan membentuk undang-undang.
Kemudian yang kedua Agustus tahun
Perluasan otonomi daerah.
Penguatan hak asasi manusia atau HAM.
Kemudian yang ketiga kita lihat sekarang.
Yang ketiga, MPR tak lagi menjadi lembaga tertinggi ya.
Presiden dan wakil presiden tidak dipilih MPR, tapi melalui pemilihan langsung.
Kemudian ada pembentukan Dewan Perwakilan Daerah atau DPD.
Kekuasaan kehakiman di tangan Mahkamah Agung.
Dan pembentukan Komisi Yudisial.
Keempat, Agustus tahun 2002, penghapusan Dewan Pertimbangan Agung.
Dan juga jaminan pendidikan warga negara.
Dan jika amandemen yang berikut ini.
Ini adalah amandemen kelima, di antaranya beberapa poin yang sudah tadi disampaikan Bang Sukur adalah soal menghidupkan kembali GBHN.
Bang Sukur menjawab kekhawatiran, kembali menjawab kekhawatiran saya, kemudian beberapa pakar hukum tata negara soal tumpang tindih sistem atau ketidakjelasan atau kompleksitas yang terjadi.
Saya melihatnya tidak seperti itu ya.
Ya, artinya kan kita melihat lembaga DPR itu kan representatif rakyat.
Saya sebagai anggota DPR.
Dewan Perwakilan Rakyat dan rakyat memilih saya.
Nah, jadi bagian daripada wajah demokrasi itu sendiri.
Nah, kemudian MPR juga seperti itu.
Jadi jangan ditarik seolah olah DPR ini menjadi sebuah lembaga alien yang tidak berasal dari rakyat.
Kan rakyat yang memilih.
Nah, terus kemudian MPR pun seperti itu kan.
Keanggotaannya tentu adalah DPR dan DPD ataukah utusan golongan atau utusan daerah.
Nah, itu kan representatif daripada semua rakyat.
Tetap kedaulatan ada di tangan rakyat.
Nah, karena semua berasal dari rakyat.
Nah, kadang-kadang saya berbicara diskusi sama teman-teman tentang asas demokrasi.
Saya katakan, apa sih salah satu asas demokrasi itu kelihatan?
Nah, tentu kan di sistem pemilihan langsung.
Nah, kalau kita kan harus ada perwakilan.
Kan tidak mungkin misalnya setiap orang warga negara datang untuk mendaftarkan menjadi anggota dewan.
Kan harus ada.
Salah satu esensinya itu adalah adanya partai politik.
Nah, adanya partai politik tersebut yang dibangun dan dibentuk dari rakyat.
Nah, menawarkan diri kepada rakyat itu sendiri.
Maka rakyat memilih.
Nah, artinya itu berasal dari rakyat.
Jadi kita melihat asas demokrasi itu sendiri tidak hilang.
Asas demokrasi itu ya.
Demokrasi itu sendiri tidak hilang.
Tetap kekuasaan di atas, tetap kekuasaan di tangan rakyat gitu loh.
Karena DPR kan tidak ditunjuk.
DPR itu kan dipilih dari rakyat.
dan rakyat yang memilih

Pun kan begitu.
Dipilih dari rakyat dan rakyat yang memilih.
Nah, artinya itu kan adalah wajah rakyat itu sendiri.
Dan ketika nanti MPR sudah menjadi lembaga tertinggi.
Artinya karena semuanya sudah dipilih oleh rakyat.
Jadi bolehkah termasuk juga memilih dan.
Enggak, kita tetap mau di dalam presiden yang melaksanakan.
Nah, jadi ini loh.
Seperti misalnya contoh, kita ambil skop kecil nih.
Utusan tokoh-tokoh dari desa itu.
Membentuk sebuah cara bagaimana untuk desa itu dibangun atau dibentuk.
Nah, tetapi harus ada pemimpinnya yang melaksanakan itu.
Kira-kira seperti itu.
Jadi rakyat yang membentuk, menetapkan itu melalui MPR sebagai lembaga tertinggi.
Nah, tetapi jangan ditarik bahwa MPR itu bukan berasal dari rakyat kecuali itu ditunjukin.
Seperti misalnya pejabat-pejabat sesuatu ditunjuk gitu loh.
Nah, itu kan tidak, itu tidak.
Itu tidak bahagian dari rakyat itu sendiri yang dipilih oleh rakyat.
Nah, jadi ini mungkin ini sangat debatable.
Ini tergantung daripada konsep kita cara melihatnya gitu.
Dan bagaimana jika Presiden bertindak di luar GBHN?
Tidak sesuai dengan GBHN.
Ya sama saja.
Sekarang pun MPR bisa jika tidak sesuai dengan Undang-Undang Dasar 1945.
Nah, padahal sama-sama posisinya ini, sama-sama lembaga tinggi nih.
Nah, kalau di atas lembaga tertinggi kan udah beda nih.
Jadinya apa yang akan terjadi dengan presiden itu?
Yang menghukum siapa nanti?
Nah, sekarang aja sama-sama lembaga tinggi negara bisa jika melanggar undang-undang Dasar 1945 presidennya.
Bisa di amandemen.
Diberhentikan oleh MPR gitu loh.

Nah, sama-sama ini lembaga tinggi negara ini.
Presiden lembaga tinggi negara, nah terus MPR juga lembaga tinggi negara.
Nah, tetapi pada saat MPR menjadi lembaga tertinggi negara.
Nah, ini kan sudah di atas ini.
Nah, tetapi tugas MPR itu bukan memilih presiden.
Presiden tetap dipilih oleh rakyat.
Nah, tetapi tugas MPR itu sebagai wajah rakyat adalah menetapkan tujuan negara yang harus diikuti.
Yang harus diikuti oleh kepala negara mulai dari atas sampai ke bawah.
Oke, dan bisa jamin bahwa ini memang terbatas.
Ini akan tidak meluas ke mana-mana. Kemudian penambahan.
Itu yang kita, bukan masalah ini jaminan, itulah yang kita mau.
Ini tidak, jangan lagi melebar ke mana-mana gitu loh.
Jangan sampai ada penumpang gelap atau tujuan-tujuan yang lain.
Dan kita tidak mau jika ada hal-hal lain, tompangan-tompangan lain.
Kita hanya mau dua hal itu.
MPR menjadi lembaga tertinggi negara dan MPR menetapkan haluan negara.
Oke, menetapkan haluan negara.
Beda sistem pemerintahan parlementer dengan presidensial itu adalah.
Dalam sistem pemerintahan parlementer, mandat rakyat itu diberikan kepada parlemen.
Ya, melalui proses pemilu wakil wakil rakyatnya.
Entah itu parlemen berkamar satu atau berkamar dua, bikameral.
Tapi dalam sistem pemerintahan presidensil tidak begitu.
Dalam sistem pemerintahan presidensil, mandat rakyat itu dibagi dua.
Mandat eksekutif diberikan kepada presiden, mandat legislatif diberikan kepada para anggota parlemen.
Dalam sistem pemerintahan parlementer itu.
Parlemen yang diberikan mandat satu-satunya oleh rakyat ini, inilah yang kemudian.
Dalam tanda kutip memilih eksekutif, yaitu Perdana Menteri, Prime Minister.
Makanya dikatakan sebagai parliamentary government.
Sebenarnya model model GBHN ini.
Itu lebih kompatibel kalau sistem pemerintahnya parlementer.
Karena mandat itu hanya adanya di parlemen.
Bahkan dalam apa?
Sistem check and balancesnya misalnya.
Produk parlemen itu tidak bisa diuji oleh lembaga pengadilan.
Termasuk juga misalnya Mahkamah Konstitusi kalau ada.
Kalau ada Mahkamah Konstitusi pasti bisa menguji.
Mereka tidak menganut Mahkamah Konstitusi seperti Belanda, misalnya Inggris misalnya.
Karena mereka mengatakan bahwa yang namanya parlemen itu adalah pemegang mandat kedaulatan rakyat.
Sehingga dia di atas lembaga lembaga lainnya.
Teori ini lebih agak benar. Ya.
Tapi kan pilihan kita kan presidensil.
Di mana presidensial itu.
Mandat rakyat langsung diberikan kepada presiden.
Dan presiden untuk mendapatkan mandat rakyat secara langsung di bidang eksekutif itu.
Yaitu berarti implementasi pembangunan dan lain sebagainya.
Dia kemudian menyampaikan visi, misi, dan program.
Masyarakat tertarik, rakyat tertarik, ya itulah yang dilaksanakan.
Jadi menurut Anda nggak bisa setengah-setengah?
Nggak bisa cuma parsial, nggak bisa cuma diambil yang pentingnya aja gitu.
Kalau kemudian kita mengambil sistem gado-gado ini ya.
Itulah namanya keunikan yang barangkali dari sisi ilmu pengetahuan tidak bisa dipertanggungjawabkan.
Tapi realitas politik menghendaki demikian.
Sebagai contoh misalnya begini, MPR hari ini.
Kan hampir tidak jelas kerjanya apa.
MPR itu kerjanya satu, menjadi forum pelantikan pengambilan sumpah presiden dan wakil presiden.
Itu sekali saja dalam 5 tahun.
Kemudian memilih presiden dan wakil presiden kalau berhalangan keduanya.
Kapan-kapan, belum tentu 5 tahun sekali.
Kemudian memilih wakil presiden kalau wakil presiden naik jadi presiden karena presiden berhalangan.
Menetapkan undang undang dasar, mengubah dan menetapkan.
Ngapain yang kapan-kapan kerjanya tiba-tiba minta pimpinannya 10 sekarang ini.
Hampir nggak jelas.
Mungkin itu bisa tercapai kapan-kapan juga.
Karena itulah menurut saya walaupun forum atau lembaga MPR ini dipertahankan misalnya, saya malah berpikir harusnya lembaga ini memang hadir ketika hal hal yang penting itu saja.
Dan karena itu tidak perlu dibuat pimpinan khusus.
Ketua DPD, kalau saya ngusulnya ketua DPD.
Ex officio menjadi ketua MPR, lalu kemudian ketua DPR ex officio menjadi wakil ketua.
Itu pada sidang saja.
Dan artinya menurut Anda juga tidak perlu dijadikan lembaga tertinggi?
Iya, karena tidak kompatibel dengan mandat langsung dari rakyat tadi.
Kalau kita sistem parlementer masih bisa diterima, tapi sistem presidensil, yang namanya presidensil itu sebenarnya walaupun check and balances, primus inter paresnya itu adanya di presiden.
Dan makanya presidential election itu jauh lebih keren daripada parliamentary election.
Tapi ini mau dikembalikan.
Lagi. Nah, ya kalau kemudian akhirnya disepakati ya nggak apa-apa, nanti ilmu pengetahuan menyesuaikan aja.
Berkembang, Mbak.
ada sistem gandu gandu
Bang Sukur, sedikit lagi terakhir singkat saja.
Sedekat apa sih kita dengan ini?
Sedekat apa sih? Nah, artinya kita.
Seperti yang kita masih yakin.
Jadi saya mau sedikit.
Majelis Permusyawaratan Rakyat.
Nah, itu gabungan dari seluruh rakyat.
Jadi nggak perlu ada khawatir bahwa itu.
Mandat rakyat eksekutif.
Nah, itu presiden.
Nah, tetapi rakyat yang membuat gambaran seperti apa bangsa ini akan dibuat.
Nah, itu presiden yang melaksanakan.
Baik, baik.

Berdiskusi.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
baik terima kasih bang sukur